Itu akan mulai di-introduce.
Tahun ini selain dana bagi hasil.
Yang selama ini sudah dikenal.
Minyak, gas, dan.
Kita juga melakukan.
Dana alokasi umum untuk.
Pelayanan masyarakat supaya mereka.
Dan kita harapkan juga daerah bisa jauh.
Lebih mandiri lah untuk menciptakan.
Dengan pemulihan ekonomi yang terjadi tahun 2020.

Menjadi lebih bisa.
Bahwa kondisi ekonomi.
Terutama di daerah-daerah.
Juga pada saat terjadi pandemi.
Terpukul sangat dalam. Tidak hanya
Kemudian ada pembatasan.
Sosial.
Maka transportasi merosot.
Makanan, minuman, restoran.
Semua drop, maka ini.
Yang menjadi sumber penerimaan.
Daerah PAD, pajak-pajak.
Daerah semuanya turun.
Sangat dalam. Tahun 2022.

Pemulihannya luar biasa, hotel.
Berarti tempat penginapan sudah.
Mulai muncul restoran makanan.
Minuman itu meningkat.
Jadi penerimaan daerah.
Kalau orang sudah boleh keluar bawa mobil.
Jadi kelihatan penerimaan dari.
Retribusi parkir di daerah melonjak.
Tinggi ini berarti masyarakat sudah mulai jalan.
Tempat rekreasi hiburan.
Yang merupakan pajak hiburan di daerah.
Juga melonjak tinggi. Ini menggambarkan.
Aktivitas masyarakat telah menimbulkan.
Dampak terutama untuk perusahaan.
Perusahaan itu tadi, akomodasi.
Restoran dan segala macam.
Tempat hiburan sekarang.
Mereka merasakan, oh, sudah kembali.
Lagi. Banyak yang cerita.
Scarring efeknya masih terasa.
Tapi mereka jauh lebih baik.
Dibandingkan kondisi 2020.
Yang memang waktu itu luar biasa.
Atau tahun lalu yang pemulihannya.
Terpuruk betul-betul ya krisis.
Kita ya paling nggak sekarang.
Dari segi pariwisata.
Bahkan turis dari China pun.
Sudah akan berbondong. Mudah-mudahan.
Kecuali kita bawa optimis yuan ya. Bahwa.
Kita sekarang dengan.
Ada booster kedua, correct.
Jadi kalau Anda pendapatannya 5 juta.
Setahun 60 juta.
Tidak kena pajak. Itu yang disebut.
Pendapatan tidak kena pajak.
Yang 6 juta yang kena pajak.
Tinggal 60 juta dikurangi 54,
Nah, dompet untuk harus diisi.
Tadi 2.463 triliun.
Sebagai APBN.
Ini pendapatannya dari mana?
Kita kan masih tax base kita.
Bagaimana Mbak Bu?
Dan juga dari segi.
Non pajak lah.
Pajak kita akan tetap jaga.
Tadi dengan tadinya base-nya.
Sekarang 2022 sudah cukup.
Kelihatan malah negatif.
Sedikit negatif. Kita pasti.
Tidak mentargetkan untuk.
Negative growth dari pajak. Makanya.
Kita reform dari perpajakan.
Sistemnya menjadi lebih baik.
Pelayanannya lebih standar.
Dan juga kemampuan untuk.
Meningkatkan basis pajak.
Kita. Berapa persen sekarang?
Sudah ada lebih dari 12%. Tax ratio.
Belum, belum. Kita kan sempat turun.
Sangat dalam pada saat itu, kemudian kita.
Udah naik di 10%. Kita berharap.
Mendekati ke 11 untuk.
Tahun ini kalau buoyancy seperti yang
Dikatakan oleh Dirjen Pajak itu artinya.
Kenaikan satu output.
Juga sama 1%.
Tax ratio kita mendekati 12.
Tapi kenapa tax ratio kita tuh begitu rendah ya?
Ya banyak ya. Pertama bahwa.
Di dalam policy perpajakan.
Banyak hal yang dikecualikan.
Artinya diberikan exemption.
Umpamanya kalau kita bicara tentang.
Ada barang yang dianggap strategis.
Kebutuhan rakyat banyak itu tidak subject.
Beras, makanan pokok, daging.
Jadi kalau yang merupakan makanan pokok.
Yang strategis itu biasanya kita.
Tidak pungut pajak.
Karena memang ada juga aspek.
Di Indonesia thresholdnya 4,2.
Sampai dengan 500 juta.
Tidak dibayar, tidak membayar pajak.
Jelas waktu itu PTKP-nya.
Tidak berubah ya dalam hal ini.
Yang sempat bilang.
Juta 5% itu waktu itu.
Itu bagaimana? Bikin bingung itu.
Tapi nggak seperti itu kan Nggak berubah.
Artinya policy kita mengenai
Pendapatan yang tidak.
Artinya setiap orang yang punya.
Tidak kena pajak setahun.
Jadi kalau Anda
Pendapatannya 5 juta.
Setahun 60 juta.
Juta tidak kena pajak.
Itu yang disebut pendapatan.
Tidak kena pajak. Yang 6 juta.
Sehingga tinggal 60 juta.
Dikurangi 54, 6 juta itu.
Yang kena 5%.
Jadi effective tax rate-nya.
Enggak 5%.
Itu yang saya sampaikan waktu itu penjelasannya.
Kalau orang selalu shock kalau bicara.
Wah, pajak nanti penghasilan saya.
Dipajak. Ya, artinya akhirnya.
Sesudah orang-orang memahami cara.
Kewajiban pajak, mereka memahami.
Aspek keadilan itu.
Untuk orang-orang yang memang pendapatannya 5 juta.
Dari satu tahun.
Dan itu berarti 0,5%.
Itu mereka akan.
Mendapatkan berapa 30 ribu per.
Bulan, yaitu sangat.
Acceptable. Lebih inilah.
Dan sementara untuk bracket.
Yang lebih besar yang saya sebutkan.
Di atas 5 miliar, Anda.
Sekarang bayarnya 35%.
Jadi itu yang disebut.
Aspek keadilan, yaitu pajak.
Progresif. Yang lemah.
Yang tinggi rate-nya makin.
tinggi jadi ada lima lima belas
5, 15, 30, 35 itu yang.
Kemudian. Jadi idealnya kalau kita meningkatkan.
Pajak, mau tidak mau penghasilan.
Masyarakat Indonesia itu harus.
Iya, makanya kenapa presiden.
Sangat menekankan pentingnya.
Kita menciptakan nilai tambah.
Job, dan job itu berarti.
Dia akan menjadi pembayar pajak.
PPh 21, yaitu pajak.
Karyawan. Kalau Anda tidak.
Bekerja ya Anda tidak.
Mendapatkan pendapatan, Anda nggak bayar pajak.
Gitu kan, kayak gitu. Orang menganggap bahwa.
Kalau saya nggak kerja pun saya harus bayar pajak. Ya.
Enggak. Tapi kalau.
Anda dapat pekerjaan, pekerjaannya.
Yang di atas pendapatan tidak.
di atas kemudian anda
mendapatkan pajak ya mulai
Kena pajak yang progresif tadi bertahap.
Iya, dan akan multiplier effect kalau kita.
Penghasilannya semakin meningkat.
Pengeluarannya kan juga semakin banyak.
Itu satu hal, dan pajak yang kita
Collect kan juga bukan saya taruh di.
Berangkas di Kementerian Keuangan.
Pajak yang kita collect kita tadi bayar.
Berbagai macam infrastruktur.
Infrastruktur kalau dibangun berarti ada.
Kontraktor yang menang, ada kemudian.
Masyarakat yang bekerja untuk membangun itu dapat lagi. Jadi.
Muter lagi untuk BPJS.
BPJS Kesehatan jelas kita bayarkan.
Dari mulai bantuan sosial.
Untuk masyarakat. Kemarin saya pergi ke Malang.
Ke pasar lihat.
Ibu-ibu yang mendapatkan.
Pinjaman ada yang 10.
Dan itu semuanya kemudian.
Disubsidi oleh pemerintah karena sebetulnya.
Suku bunganya lebih tinggi. Artinya.
Pajak yang kita collect dari.
Berbagai sumber tadi ada yang.
Ada yang dari PPN.
Semuanya kemudian dikembalikan.
Lagi kepada masyarakat.
Yang penting nggak dikorupsi.
Kalau itu semua hal dong.
Semua ya masalah.
Tapi ini bagaimana sekarang reformasi?
Untuk memperbaiki ini semua sistem.
Itu sebagai salah satu pilar.
Untuk belanja negara.
Yang kita lakukan itu.
Investasi mengenai satu data.
Pajak, bea cukai.
Di pemerintah daerah.
Semuanya membutuhkan investasi.
Disusahkan dengan prosedur.
Yang berbelit-belit, regulasi.
Yang kompleks, birokrasi.
Yang rumit itu semuanya.
Banyak proses yang tidak membutuhkan.
Lagi pertemuan dengan.
Para birokrat yang biasanya.
Berpotensi menimbulkan adanya.
Sogokan itu dilakukan.
Terus yang dilakukan oleh.
Menpan RB dengan melakukan.
Apa yang disebut mall pelayanan publik.
Hal seperti itu kita lakukan.
Di semua kabupaten kota.
Jadi kita anggap bahwa.
Seluruh investasi yang dilakukan.
Oleh pemerintah itu.
Manfaatnya kembali ke masyarakat.
Dan ekonomi. Oke, jadi kuncinya.
Harus transparansi sehingga tidak ada.
Kebocoran dari APBN. Tata kelola yang baik. Iya.
Dari segi pendapatan lagi, selain.
Pajak tentu saja kita kan punya.
Inilah tadi ekspor kita.
Kemudian manufacturing kita.
Konsumsi kita ini bagaimana?
Untuk tahun 2023 ini paling.
Pendapatannya kita bisa harapkan.
Dari mana dan
Pertumbuhan ekonomi kan di dalam APBN diasumsikan.
Waktu dengan DPR kita membahas.
Ada BI, ada BPS, Bappenas.
Semuanya keluar dengan 5,3.
Tentu kita juga memahami.
Bahwa situasi dunia yang.
Memberikan ancaman pertumbuhan.
Ekonomi kita sehingga kita.
Optimis tapi waspada.
Dianggap sekarang tinggi.
Karena banyak lembaga-lembaga.
Memproyeksikan sekarang lebih rendah.
ada bahkan yang empat tujuh empat sembilan
Jadi kita menganggap.
Itu sebagai suatu warning yang.
Baik bahwa oh risiko.
Sangat besar di tahun 2021.
Bahwa Indonesia momentum.
Pertumbuhan ekonominya masih cukup baik.
Jadi consumption, makanya.
Kalau inflasi kita tetap bisa terjaga.
Tadi di bawah, sekarang di
Kalau kita terus bisa menurunkan.
Maka daya beli masyarakat juga.
Terjaga dengan growth.
Maka job creation terjadi.
Dengan growth kita melihat.
Pengangguran mulai menurun.
Orang bertanya di satu sisi.
Terjadi PHK pasti namanya juga.
Sama seperti itu ada saja.
Korporasi yang mengalami perubahan.
Kalau dulu sektor digital.
Selama pandemi booming karena.
Karena semua pindah ke digital sekarang.
Jadi di sisi lain ada sektor.
Manufaktur yang sekarang booming.
Seperti hilirisasi dan yang lain lain.
Jadi memang akan terjadi.
Berbagai macam kegiatan.
Ekonomi ada yang lagi.
Naik, ada yang tumbuh. Waktu pandemi.
Sektor kesehatan booming banget,
Melonjak sangat tinggi. Sekarang.
Mereka normalize lagi sehingga.
Masuk ke kegiatan perdagangan.
Tadinya berhenti, sekarang sudah mulai.
Naik lagi. Jadi kita memang lihat.
Memang ada terjadi perubahan.
Sektor-sektor yang menjadi.
Pendukung pemulihan ekonomi.
Indonesia sudah mulai menyiapkan.
Pertama, membuat perpres mengenai
Walaupun kita nggak lihat ya.
Kami sama seperti Desi.
Kita bicara O2, O2 kamu harganya berapa?
Kalau suruh bayar, selesailah.
100 dolar ini harganya.
Kalau misalnya komoditas kita harganya turun.
Menyumbang cukup besar kan.
Bagi pendapatan kita tahun lalu.
Taruhlah tadi batu bara sudah mulai normal.
Cpo kita mungkin sudah mulai turun.
Kira-kira untuk kreativitas apa yang
Tadi memang hilirisasi salah satu yang.
jadi kita bisa melakukan
perusahaan yang lebih
salah satu yang bisa di
Komoditas.
Volatilitasnya itu memang.
Luar biasa dalam situasi.
Di mana pemulihan ekonomi.
Sendiri sangat dinamis ya.
Seperti yang saya sampaikan tadi, sehingga kita.
Juga melihat harga.
Kita anggap bahwa oh akan turun lagi.
Ternyata juga tetap di 300.
Sekarang ini harga minyak sudah.
Turun cukup tajam.
Dari tadinya 126 sekarang sudah.
Di 80 atau bahkan 70.
tujuh puluh ini adalah
Sesuatu kenaikan dan turun.
CPO yang pernah mencapai sampai 1.000.
Drop pernah ke 700 saja.
Sekarang naik lagi ke 900.
Ekonominya sendiri maupun.
Nah, Indonesia untuk bisa menjaga.
Resiliensi daya tahan kita.
Yang tadi dengan dijaga dengan daya beli.
Tapi juga kegiatan.
Produktif harus makin menimbulkan.
Nilai tambah. Dan sustainable.
Sekarang dan ESG semuanya harus.
Ramah lingkungan. Tapi.
Ya kan itu seluruh dunia juga mengadopsi.
Tapi justru akan menimbulkan kualitas.
Investasi yang lebih baik.
Yang seperti disampaikan oleh Bapak Presiden.
Kita lihat banyak sekali.
Yang berhubungan dengan demand.
Vehicle yang sekarang akan.
Kegiatan yang tidak menimbulkan.
CO2 emission terlalu besar.
Jadi itu sesuatu yang.
Dan kita juga ketergantungan kita pada
Batu bara kan juga walaupun harganya.
Tinggi menggiurkan, kita kan sudah harus.
Beberapa tahun ke depan. Ya, ada transisi.
Saya rasa semua negara nggak ada yang.
Namanya goodbye itu teman kemudian.
Hari ini dibuka, besok ditutup.
Enggak juga, karena setiap negara, even.
Negara seperti Amerika Serikat.
Lalu mereka suruh goodbye terhadap.
Batu baranya mereka rasakan.
Bahwa itu implikasi sosial politiknya.
Luar biasa. Tapi kalau yang
Baru, carbon trading. Ini kan saya.
Lihat kan pemerintah sangat serius tadi yang.
Termasuk penanaman mangrove ya.
Waktu di G20 bagaimana?
Ke depan karena ini kan new.
Ya, orang selalu jump kepada.
Masalah itu sebagai source of revenue.
Tapi sebetulnya yang perlu disiapkan.
Oleh semua negara kalau kita.
Ingin dalam hal.
Building block yang penting adalah.
Gimana Anda mengatakan bahwa saya punya
Terus kalau ukurannya.
Sudah benar, oh benar, hutan.
Berapa juta ton.
CO2 yang diabsorb.
Oleh hutan. Sekarang.
Pertanyaannya, kalau kita sudah
Bisa mengurangi CO2.
Karena untuk kita.
Melakukan banyak kegiatan.
Tadi yang climate change.
Compliant membutuhkan investasi.
Market itu menjadi penting.
Indonesia sudah mulai.
Menyiapkan pertama membuat.
Perpres mengenai nilai.

Walaupun kita nggak lihat ya, kan sama seperti.
Desi, kita bicara.
Kamu harganya berapa? Kalau suruh bayar selesailah. Saya $100.
Jadi ini adalah.
Sesuatu konsep yang total.
Baru banyak.
Juga belum siap. Membuat yang disebut.
Carbon market yang kredibel dan.
Kita sudah punya carbon market, which is kita lakukan.
Di undang-undang mengenai P2SK.
Kita akan membuat.
Bursa karbon sekarang.
OJK yang harus melakukan.
Dan itu menjadi sesuatu yang harus.
Bersungguh-sungguh dan kreatif.
Tapi masih immature ya pasarnya.
Semua negara masih di dalam proses.
Yang sangat bahkan yang.
Eropa yang sudah sangat advance.
Sekalipun atau Kanada dalam.
Hal ini mereka juga lihat volatilitas.
Harganya itu membuat.
Waktu itu harga karbon bisa 5 dolar.
Menjadi katanya 40.
Kita mau benar-benar nurunin CO2.
Sesuai dengan Paris Agreement.
Harga karbon itu harusnya 100.
Siapa yang mau bayar?
Dalam situasi negara-negara maju.
Dan korporasi dalam menghadapi.
Jadi kalau kita sudah.
Punya carbon market.
Instrumen yang disebut carbon tax.
Bersama-sama carbon market.
Bisa diintroduce untuk satu.
Spesifik sektor, katakanlah energi.
Katakanlah energi yang.
Basisnya mengeluarkan CO2.
Biasanya dimulai dengan mengintroduce.
Secara hati hati karena.
Semua negara juga tidak ingin.
Oh, saya mengintroduce.
Itu kan menimbulkan unemployment.
Jadi kita juga waktu mengintroduce.
Undang-undang perpajakan kita sudah.
Untuk implementasinya kita.
Mulai nanti sektor energi.
Yang mengeluarkan karbon.
Paling banyak dari Menteri.
ESDM dan KLHK menentukan.
Oh, kamu untuk
Pembangkit coal ini.
Kamu hanya boleh mengeluarkan CO2.
Sebesar katakanlah X.
Kalau dia ternyata.
Mengeluarkan lebih dari X.
Dia harus bayar pajak.
Kalau dia ternyata di bawah X,
Oh, saya punya, aku bisa jual nih. Dapat.
Ternyata dia dapat kredit.
Terus dia lihat, oh ada.
Pembangkit lain yang ternyata.
Polusinya lebih banyak dan dia membutuhkan, dia.
Bisa beli dari kredit saya.
Itu yang kemudian merupakan cikal bakal.
Iya, dan kita 2060 harus.
Karena ini sesuatu yang juga.
Ini bagianlah dari.
Peraturan sekarang Environmental.
Ini bagaimana dan kira kira.
Apa implikasinya dan dampak yang diinginkan?
Dengan adanya peraturan ini?
Jadi di dalam dunia ini.
Termasuk di dalam G20.
Karena terdiri dari negara-negara paling besar.
Di dunia, yaitu Grup 20.
Mereka tahu bahwa climate change.
Climate change itu di dalam.
Bisa korporasi, lembaga.
Keuangan dan termasuk.
Government tadi yang dengan.
Berbagai macam target.
Kita berapa jadi.
Energi sektor harus ditransisi gimana.
Lembaga keuangan ini.
Yang mungkin dia kan langsung berhubungan.
Dengan, oh jadi saya biayanya naik.
Nggak untuk comply dengan climate change?
Nah, ini yang disebut.
Supaya jangan sampai ada korporasi.
Aku udah melakukan ESG tapi.
Perusahaan yang sama nggak melakukan dan dia.
Nggak apa-apa sih gitu.
Caranya dunia itu sekarang.
Melakukan apa yang disebut mainstreaming.
Jadi ini masuk ke dalam regulatory.
Di sisi hulunya.
Lembaga-lembaga keuangan harus.
Menerapkan ESG. Jadi kalau bank.
Mau memberikan kredit.
Mereka harus punya filter.
Kreditnya pada perusahaan.
Apakah dia environmentally sound.
Apakah dia merusak environment atau enggak.
Apakah dia membuat.
Orang menjadi kehilangan tempat tinggal.
Merekrut labor, tidak ada child labor.
Dan segala macam. Kemudian.
Governance, apakah di dalam
Membiayai proyek ini, proyek itu.
Untuk bisa goal.
Entah itu bank, entah itu capital market.
Mereka menjadi jauh lebih.
Bagaimana uang itu akan disalurkan.
Juga akan comply terhadap ESG.
Termasuk Kementerian Keuangan sendiri dong.
Entitas pemerintah juga.
Selain policy-nya kita juga di sini.
Dari mulai nggak boleh.
Ada plastik tadi mengurangi.
Berbagai policy untuk.
Baik, terima kasih.
Banyak insightnya luar biasa.
Tapi singkat kata tahun 2023 walaupun.
Dunia, kita nggak tahu ini arahnya ke mana.
IMF pertumbuhan juga akan.
Jauh di bawah.
Yang prediksi sebelumnya.
Kemajuan dan juga capaian kita.
Di 2022 yang menjadi.
Landasan kita untuk optimis. Pertumbuhan kita.
Cukup bagus, momentumnya masih kuat.
Juga dari sisi daerah.
Semuanya sudah tumbuh.
Tahun politik ini kita mengawal.
Tahun 2023 momentum itu.
Akan terjaga. Tahun politik.
Justru biasanya kalau politik.
Karena semuanya akan spending lebih banyak.
Selama pemilu terjaga.
Dan sampai sekarang alhamdulillah.
Terjaga suasananya tetap oke.
Semuanya harus kampanye, tapi tidak.
Policy dan politik yang.
Destruktif, saya rasa itu akan positif.
Dan APBN kita cukup sebagai cushion.
APBN tetap terjaga dan menjaga.
Negara dan menjaga.
Masyarakat dan ekonomi.
Bu Menteri. Terima kasih.
Banyak sekali lagi atas insightnya.
Kali ini dan Anda juga dapat.
Menyaksikan acara ini di.
Cnnindonesia.com dan juga di YouTube.
With Desi Anwar. Demikian.
Terima kasih atas perhatiannya.
Sampai jumpa, stay safe.